Jangan sampai kita yang tua justru memperkeruh suasana.
Harusnya usia itu berbanding lurus dengan kedewasaan.
Dewasa berpikir, dewasa bertindak, dewasa berbicara.
Jangan sampai kita semakin tua, tapi tidak makin dewasa.
Itu artinya dunia terbalik. Gaya dia masih Aceng mah.
Katanya orang baik, suka nolong orang, nolong teman. Motor diambil sama teman aja takut. Saya mah kalau Tatang bilang baik-baik sama saya tadi. Kang Dadang, motornya saya bawa ya.
Orangnya memang baik.
Siapa dulu dong orangnya?
Ini Kang, dari jemput adiknya Kang Tatang.
Banyak stoknya, Ceng.
Tuh lihat tuh, lingsatan.
Yang namanya Aceng tau gak kayak apa?
Kayak ikan baru ketemu kolam baru.
Popon lah dipepet.
Ini ada yang baru langsung aja pelotat, pelotot.
Kalau si Aceng lagi sibuk sama yang lain?
Bu Yola kan aman kamu.
Bisa ajak jalan ke mana-mana.
Nanti kamu berantem lagi sama Pebri.
Bapak mata keranjang.
Bapak mata keranjang.
Saya pamit dulu ya.
Besok kita bahas lagi soal menjaga anak yang baik.
Mak, Aceng mau nyuci ke rumah Mak.
Banyak pesantren yang bisa menyembuhkan penyakit seperti Kang Tatang.
Saya juga dulu seperti itu.
Disuruh mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Iya, mudah-mudahan Tatang juga.
Subhanallah bisa disembuhkan.
Amin ya Allah ya.
Cilok cihuy mah 500-an.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Jam segini kamu masih dagang?
Bukannya siap-siap buat sholat maghrib.
Belum habis, Pak Ustadz.
Kalau kamu ikutin dagang tidak akan ada habisnya.
Kamu mentingin dagang apa mau mentingin sholat?
Ya Pak Ustadz, ini Cuy mau pulang.
Punten Pak Ustadz, cuy teh mau nanya.
Sok tanya, cepat. Saya mau ke musola.
Kalau Cuy gak punya KK, gak punya KTP, Cuy gak bisa nikah dong, Pak Ustadz.
Kalau secara hukum negara tidak bisa.
Tapi kalau secara agama bisa.
Assalamualaikum.

Aku.
Ice Juice, bukannya bantuin.
Mana ada kerja yang gak capek.
Kamu teh kerja paling sedikit, paling cuma berdiri-berdiri aja.
Kaki Ica tuh pegel, Bi.
Kamu baru kaki yang pegel.
Bibi mah semuanya, seluruh badan pegel semua.
Ya iya, Ica bantu.
Mau istirahat sebentar aja diomelin.
Jangan ngedumel terus.
Tahu sifat siapa itu diikutin.
Kasian ya, Dok.
Anak anak di Ciraos masih kecil sudah ditinggal ibunya.
Justru itu yang ngebuat anak-anak di Ciraos itu lebih kuat dibandingkan anak-anak yang lain, In.
Debbie dan Jennifer itu luar biasa ya.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Bu Dokter, saya Pipin adiknya Kang Tatang, mau jemput Cassandra.
Aduh, yuk kita pulang.
Aku pulang dulu.
Ini sendalnya ketinggalan.
Dadah, Ibu Dokter.
Mari, Bu, assalamualaikum.
Mestinya kita yang tua-tua berbicara lebih bijak.
Jangan sampai kita yang tua justru memperkeruh suasana.
Harusnya usia itu berbanding lurus dengan kedewasaan.
Dewasa berpikir, dewasa bertindak, dewasa berbicara.
Jangan sampai kita semakin tua, tapi tidak makin dewasa.
Itu artinya dunia terbalik.
Mau ke mana, Sob?
Itu Ustadz sudah waktunya maghrib.
Silakan Pak Saum.
Suaranya belum diupdate.
Iya, Pak Ustadz.
Maaf, Pak Saum.
Iya, besok.
Cuk, kita makan di luar yuk.